Kalau nggak enak kasih micin dikit.
Gak usah pelangap pelongo kayak gitu.
Disangka mau nyolong jemuran.
Inilah rumah kita.
Pondok Pesantren Kunanta.
Ini apa tuh kamu di sini loh?
Mr. Ustadz.
Kayaknya yang harusnya ngadepin Pak RT.
Pak Ustadz Musa lagi nyemput Haikal.
Haikal siapa, Pak Ustadz?
Nanti kalian tahu.
oh ya pak ustadz
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, kali ini saya udah sama Haikal ya.
Si juara satu lomba tahfiz Al-Quran.
sekarang kita tanya tanya sama ichael
Gimana sih perasaannya jadi juara satu lomba tahfiz Al-Quran?
Mau tanya dong.
Gimana perasaan kamu jadi juara satu lomba tahfiz Al-Quran?
Gimana perasaan kamu?
Jadi juara satu lomba tahfiz Al-Quran.
Lo ditanya diem aja, Kal.
Biasa aja kamu bilang.
Juara satu lomba tahfiz Al Quran itu.
Berarti kamu tuh jago untuk menghafal Al-Quran.
Itu tuh luar biasa, keles.
Biasa aja sih.
Tahfiz itu menghafal Al-Quran.
Kan semua orang bisa tahfiz Al-Quran.
Masya Allah, tabarakallah.
Udah juara satu lomba tahfiz Al-Quran.
Ustadz Musa yang muantap dan santuy.
Bangga sama kamu, Kum.
Udah berapa juz yang kamu lahap, Kal?
Semua jus saya lahap, Om.
Jus alpukat, jus mangga, jus jeruk, jus nangka, jus apa pun itu saya lahap, Pak Ustadz.
Aduh, jangan-jangan aku salah ngomong lagi.
Kalau ketahuan aku bohong,
Bisa berapa?
Gimana ya? Oh, mendingan aku kabur aja.
Cuma bercanda doang nih kali Haikal nih.
Bukan itu kali.
Juz itu surat-surat dalam Al-Quran.
Bercanda aja nih.
Pinter bercanda juga nih.
Minggir dulu ah.
Telepon Pak Kiai nih.
Assalamualaikum Ustadz Musa.
Waalaikumsalam Pak Kiai.
Bentar lagi nyampe ke pondok pesantren.
Aman lah pokoknya.
Kok gak ada suaranya sih?
Gak ada sinyal apa gimana?
Masya Allah, baterainya habis lagi.
Padahal tadi dia telepon katanya Haikal batal ke sini.
Sampai 3 meter kek.
Tadi Kiai Rashid telepon kamu, nanyain.
Berangkat lagi ya.
Jadi kabur deh.
Mobil mesinnya kompor meleduk kali ya.
Siap, Pak RT.
Apa hukumnya kalau ada ternak yang masuk ke kebun orang lain?
Menurut Peraturan Rakyat nomor 37 tahun 2000.
Pemilik ternak akan dikenakan denda sebanyak Rp500.000.
Dan karena ini adalah kebun pisang Pak RT sendiri.
Yang artinya sudah melanggar konstitusi.
Maka dendanya saya naikkan.
Eh, kenapa, kenapa?
Itu si Halil berantem.
Nggak ternaknya, nggak santrinya.
Emangnya berantem sama siapa?
Pecek-pecek aja sekalian.
Nggak anaknya, nggak bapaknya sama aja.
Saya mau benerin dulu akhlaknya.
Saya ini kan RT di

Saya lu.
Kok enak aja ikut ngelereng.
Saya dulu dong yang bilang stop.
Saya ini kan RT.
Saya cuma mau berhentiin mereka berkelahi aja, Pak. Ya paham, tapi nggak gitu caranya. Nggak.
Boleh ngelangkain saya dong. Iya, tapi kan Wah, enggak paham juga, masih ngeyel. Sini, sini, sini, sini, sini.
Saya kasih tahu ya, wilayah itu nggak main-main loh. Saya ini tanggung jawab. Kalau ada apa-apa dicariin siapa?
Dulu lah, kamu jangan macam-macam. Bentar ya, bentar ya, bentar ya. Kamu jangan macam-macam. Apa? Pak, anak-anaknya udah pergi, Pak. Hah? Tadi ada di sini. Lu. Kawan.
Sudah sampai. Seger. Terdampar di mana ini?
Haikal nggak enak. Kalau nggak enak kasih micin dikit.
Gak usah pelangap-pelongo kayak gitu.
Kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Assalamualaikum santriwatiku tercinta. Waalaikumsalam.
Tahu tuh.
Aduh, hantu-hantu apaan sih? Kayak udah pernah lihat hantu aja, cuma lihat di TV doang juga. Lagi di pesantren masa iya.
Ada hantu. Heran jadinya. Hantu di mana sih? Bingung banget.
Ini sih saya hantunya.